Tim Reskrim Polsek Wonokromo Surabaya berhasil membongkar sindikat gendam yang kerap mencari mangsa di sejumlah pusat perbelanjaan.
Dalam menjalankan aksinya, pelaku hanya bermodal batu giok yang dipercaya bisa mengobati segala macam penyakit.
Kedua pelaku gendam atau hipnotis asal Palembang ini adalah JN dan SF.
Keduanya dibekuk polisi dalam pelariannya di Pulau Bali.
Keduanya adalah pelaku gendam yang kerap mencari mangsa di sejumlah mal di Surabaya.
Dalam menjalankan aksinya, kedua pelaku hanya bermodalkan dua buah mustika batu giok merah.
Serta mengaku dari Kerajaan Brunei Darussalam untuk memperdayai para korban.
Agar aksi pelaku semakin meyakinkan, pelaku juga mempraktekkan kelebihan batu giok.
Yaitu akan menyala jika dimasukkan ke dalam air.
Pelaku ini mengaku dari Sultan Brunei, sehingga membawa mustika, membawa giok ini.
Dan melakukan praktek mencelupkan ke air, mengusapkan air.
Celupan itu kepada rekannya dan mengakui bahwa sembuh dari segala penyakit.
Korban yang percaya dengan aksi pelaku langsung memasukkan konsultasi kesehatan.
Hingga mau menyerahkan ATM beserta pinnya.
Banyak buat cari kerja. Terus? Buat romantiskan rumah tangga. Terus?
Buat kan kayak buat apa pengobatan gitu nah. Tapi bohong semua.
Dari hasil penyidikan ternyata batu mustika tersebut hanyalah mainan anak-anak.
Berupa lampu kecil berisi baterai.
Yang dibeli di pasar dengan harga Rp2.000. Lukman Rozak, Surabaya.